Awalnya peserta didik di Kota Bandung dijadwalkan kembali ke sekolah pada Senin 9 Mei 2022.
Namun berdasar arahan pemerintah, seluruh sekolah di Kota Bandung baru akan memulai kegiatan belajar mengajar pada Kamis 12 Mei 2022 mendatang.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Kota Bandung Hikmat Ginanjar, aturan ini berlaku di semua tingkat satuan pendidikan.
Menurutnya, perpanjangan dilakukan sebagai upaya mengurai kemacetan pada arus balik Lebaran.
Bahwa untuk mengantisipasi, jadi menghindari kemacetan arus lalu lintas dan puncak arus lalu lintas Idul Fitri 1443 Hijrah ini.
Tentunya saya kira para peserta didik juga ada yang ikut mudik dan lain-lain.
Sehingga mereka mengejar waktu yang cepat untuk bisa hadir hari Senin ini sebetulnya.
Sehingga kemungkinan ya pemerintah mencoba untuk mengurai, membagi waktu kedatangan kembali lagi ke tempatnya masing-masing.
Kebijakan perpanjangan masa libur sekolah ini tak berlaku bagi tenaga pendidik di sekolah.
Seluruh guru tetap bekerja pada Senin 9 Mei 2022.
Menurut penuturan sejumlah pihak satuan pendidikan di Kota Bandung, hingga 12 Mei mendatang, kegiatan akan diisi dengan persiapan kegiatan belajar mengajar.
Di sini maka kita harus menambahkan, membuat pengaturan-pengaturan penjadwalan, kemudian penyusunan administrasi yang harus disiapkan untuk pembelajaran nanti di tanggal 12 itu.
Supaya nanti pada waktu pelaksanaannya kita diberikan kelancaran.
Tadi kita juga mengadakan rapat koordinasi untuk KBM, lalu kita juga ada kegiatan internasional training class, lalu program-program lainnya, dan juga tanggal 12 nanti kita ada halal bihalal.
Jadi kita memanfaatkan waktu luang ini untuk kegiatan-kegiatan supaya lebih maksimal.
Adanya libur tambahan bagi para peserta didik ditanggapi beragam oleh sejumlah orang tua.
Saya secara pribadi juga orang tua responnya baik dan alhamdulillah mudah-mudahan ketika masuk sekolah anak-anak sudah siap.
Tidak terburu-buru dan itu sudah maksimal semaksimal.
Mungkin persyaratan ataupun persiapan-persiapannya disiapkan dengan maksimal gitu.
Jadi lebih bisa mempersiapkan untuk sekolah, karena kebetulan anak kelas 6 kan harus ujian sekolah ya.
Jadi ada kelebihan untuk lebih mempersiapkan sekolah.
Selanjutnya, kegiatan belajar mengajar di Kota Bandung pada Kamis mendatang masih menerapkan pembelajaran tatap muka secara terbatas.
Mengingat saat ini Kota Bandung masih berada di level 2 untuk penyebaran COVID-19.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.